Cinta sama Rosi. Lah makanya, kalau enggak gue jual tuh motor. Udah ada motor. Iya, cantik deh. Dengerin kan kata si Boy, cantik papa. Tapi kok pakai deh sih, Boy? Cantik papa.
Percaya. Ada buktinya, fotonya. Perhatikan baik-baik. Nih. Emang lebih cantik Reva kali.
Ya enggak lah.
Masa dibilang jelek sih?
Masa kayak gini terus sih?
Kenapa mama sama papa tuh gak ada yang mau ngalah?
Pokoknya mama gak puas.
Gak puas nih kalau kayak gini.
Bentar, Boy, ya.
Sebel mama bentar.
Ini teh kita bertiga.
Dipanggil semua.
Soal ini penting.
Saya mau minta pendapat dari kalian.
Kalian perhatikan foto ini baik baik.
Terus ngeliat foto yang cewek ini.
Terus ngomong dengan jujur.
Apakah perempuan yang ada di foto ini cantik atau tidak?
Sok dipegang dulu.
Cantiknya. Nih, cantik.
Tapi lebih cantik Neng Repa ke mana-mana atuh nya.
Coba kamu perhatikan.
Nah, kamu lihat.
Cantik apa enggak?
Ini mah ikan betik ikan arwana.
Lebih cantik Adriana.
Itu tuh Mang Diman.
Tunggu dulu, jangan ketawa.
Masih ada Sri.
Perhatikan baik baik dan katakan dengan sejujur jujurnya.
Iya dong, harus jujur.
Kayaknya lebih cantikan dia deh daripada Non Reva sama Non Adriana.
Tapi Nyonya, ini lebih cantikan Sri daripada dia.
Ya nggak?
Jadi sekarang tuh Bi Ira, Sri sama Mang Diman punya jagoannya masing-masing.
Ya kan udah denger sendiri.
Iya atuh, Aden.
Bibi mah kan tahu kesukaan Aden, selera Aden.
Yaudah kalau gitu Boy berangkat sekolah dulu ya.
Takut telat mah, Pa.
Hati-hati ya, Nak ya.
Hati-hati di jalan.
yang ini man
Ya sudah atuh Nyonya, Agan, Bibi ke belakang lagi ya.
Sri juga ke belakang.
Udah kan nanyanya?
Kalau Den Boy nggak mau sama wanita itu, buat di mana
Berangkat, Pa.
Kenapa semua pada sirik?
Ini ada apaan nih?
Kok tumben mama pagi-pagi bikin masakan banyak ini?
Mama lagi bikin sarapan buat teman mama.
Teman apa teman?
Teman. Beneran teman. Mah. Teman. Ih, Mama salting nih orang ditanya gitu doang. Mah, lagian nggak apa-apa juga kali.
Mah, kalau emang bukan buat teman mama, maksudnya buat seseorang yang spesial gitu. Siapa tahu.
Emang mama ternyata lagi jatuh cinta, ya kan? Ah, kamu tuh ngaco deh, ngomong apaan sih? Enggak.
Ini beneran buat teman mama, beneran bener. Iya, mah. Lagian nggak apa-apa juga, mah. Mondi seneng pokoknya.
Kalau mama senang, pasti Mondi senang. Udah, kamu berangkat sekolah sana. Ribet banget sih. Buat anaknya nggak.
Dibikinin. Kan tadi udah. Udah duluan ya, Ma. Ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Yuk. Salam.
Ian tuh sekarang berasa jadi orang kaya.
Beneran. Sekolah diantar naik mobil, terus supir lagi.
Yan, lu tuh sekarang emang orang kaya. Cuman sayang, bukan hasil dari keringet sendiri.
Apa sih, Mak? Lu sekolah naik motor aja ya. Ini mobil gue mau pakai buat belajar lagi.
Ya, Mak. Kan kalau dari pagi sampai siang nih mobil jatah Ian. Kok jadi lu yang larang-larang gue? Kan ini mobil.
Gua. Ya, Emak, tapi Ian. Emangnya lu mau gue jual motornya? Jangan, Ma. Ian kan masih cinta sama Rosi. Lah makanya, kalau enggak gue
Jual tuh motor. Udah naik motor sana. Iya. Bang Bagas, hati-hati belajar sama emak.
Tertinggal di jalan lagi.
Eh, jangan turun lagi lo.
Ayo mama.
Ian pamit dulu deh.
Udah sono, berangkat.
Bu Romli bukannya udah bisa?
Iya, mau ngelancarin lagi. Gue kan belum jago-jago banget.
Udah sini kuncinya.
Ajarin gue yang bener.
Ya. Sok-sokan atuh udah tua lagi. Eh, bisi Neng menjaga aja ya Mas supaya strong. Bah. Ya.
Sudah. Bukannya tadi Abah tidak lari, telepon-teleponan sama yang punya spion jatuh itu? Eh, cicing wae.
Tidak usah ikut campur. Ya udah tuh, Neng berangkat ya, Abah ya. Eh, waiting. Saya ganti baju dulu.
Nggak enak pakai baju begini, oke? Jangan, jangan. Om, Neng telat. Terlambat, terlambat sini, Neng, buru, buru. Iya, udah nggak.
Kamu aja marah keteng-keteng gitu halus saya. Ding, kalau di sana banyak anak SMA.
Pas ngeliat kamu tuh juga lepet. Nanti disangka Ya, saya. Ya. Lagian juga ada spion. Nanti disangka guru olahraga. Wah, nggak apa-apa lah. Udah ayo Om. Buru, brother. Tangan lu. Jangan lupa ya spion. Aduh, Neng. Neng doain Abah cepet sembuh, Neng. Iya, Abah.

Kita.
Segera dikawinkan dong.
Si Neng sudah jalan.
Si mama gelis pakai maksa.
Untung saya jago siasat.
Hah, kebayang kalau si mama gelis.
Ka dieu si Neng aya di dieu.